Dua pelajar Madrasah Aliyah Negeri MAN 1 Kabupaten Kudus, Jawa Tengah membuat plastik kemasan bungkus makanan dari bahan-bahan tepung yang mudah terurai sehingga ramah lingkungan.
Kedua pelajar tersebut adalah Niken Ayu dan Faliha Ibriza, siswa kelas 11 MIPA.
Proses pembuatannya menggunakan campuran tepung ganyong dan tepung mocaf yang ditambah dengan aquades dan plasticizer gliserin.
Setelah itu campuran tadi dipanaskan dan dicetak sesuai ukuran. Nah, terus?
Ide pembuatan bungkus makanan ramah lingkungan ini didapatkan Niken dan Faliha setelah mengetahui semakin meningkatnya sampah plastik di Indonesia setiap tahunnya.
Kelebihan dari bungkus makanan produk ini apa?
Bisa dimakan, terus degradasinya selama 7 hari. Habis itu menggunakan bahan alami tanpa pengawet dan bisa mengurangi sampah plastik di Indonesia.
Hasil karya Niken dan Fahira ini diikutkan dalam ajang Malaysia.
Teknologi Expo yang diikuti 10 negara tanggal 20 Februari lalu.
Alhasil mereka menyabet medali emas.
Kemarin diikuti oleh 10 negara, di antaranya Malaysia, Indonesia, Kroasia, Jepang, Vietnam, dan lainnya.
Mendapatkan apa kemarin itu, Pak?
Alhamdulillah kami sangat bersyukur anak kami mendapatkan medali emas.
Bagi Man 1 Kudus, ini merupakan prestasi internasional kedua pada 2020.
Sebelumnya tim Man 1 Kudus juga berhasil.
Meraih medali perunggu dan Special Award dari negara Kanada di event TIP EPTEX bulan Februari di Bangkok, Thailand. Indra Winardi.